Pelaporan Analisis dan Transaksi Keuangan atau PPATK mengendus adanya penggelapan dana Yayasan Korban Gempa Cianjur.
Selain mengalir untuk kepentingan pribadi, PPATK menduga kuat dana mengalir untuk kegiatan terorisme.
Ini disampaikan Kepala PPATK Ivan Yustiavandana dalam rapat kerja bersama Komisi 3 DPR RI hari Selasa.
Dalam analisisnya selama 2022, PPATK menemukan total 1,7 triliun rupiah yang digelapkan.
Hasil analisis berisi dugaan pendanaan terorisme melalui penyimpangan aktivitas pengumpulan dana yang berorientasi pada kegiatan sosial kemanusiaan, amal, dan keagamaan.
Dana tersebut dipakai untuk kepentingan pribadi seperti memperkaya diri maupun untuk kegiatan terorisme.
Terakhir kita menemukan yang di Cianjur itu memang terkait dengan kegiatan yang diduga tersangkut dengan terorisme.
Dan beberapa memang kalau yayasan ini ada risikonya.
Kegiatan yang legal, jadi saking banyaknya sebuah momentum, misalnya terjadi bencana.
Dari 100 pembukaan rekening untuk kegiatan yang benar, di dalam situ ada sempilan-sempilan yang meng-hijack niat-niat baik dari para pihak yang memang baik.